Pada Asian Games 2023 di Hangzhou, atlet Jiu-Jitsu Indonesia Ilma Yeni Megawati akan turun di kelas minus 63 kg putri.
Di bawah bimbingan pelatih Dedi Wigraha, Yeni terus berlatih untuk mematangkan teknik menjelang bertolak ke Hangzhou pada 2 Oktober mendatang.
Persiapan jelang tampil di Asian Games kali ini pun dinilai Yeni sudah cukup memadai.
Awal tahun ini, atlet berusia 27 tahun ini meraih perak di kejuaraan Asian Championship di Thailand.
Di kejuaraan dunia di Mongolia Juli lalu, Yeni menduduki peringkat ke-13.
Untuk saya sendiri, personal saya hanya butuh ketenangan pikiran karena kalau pikiran saya tenang.
Insya Allah permainan yang semua saya dapat dalam pelatihan akan keluar dengan sendirinya tanpa harus mengkhawatirkan apa pun.
Kemudian juga taktik ya, jadi mental yang harus dipersiapkan karena.
Karena jiu-jitsu tidak bisa diprediksi.
Lawan sudah berlatih hal baru apa, nah itu yang lebih banyak-banyak harus saya waspadai.
Pelatnas Jiu-Jitsu untuk Asian Games 2023 sudah berlangsung sejak 4 bulan yang lalu.
Tim Jiu-Jitsu Indonesia juga sempat menjalani training camp di Jepang selama 2 minggu.
Sebenarnya, pengurus besar Jiu-Jitsu Indonesia menyiapkan tiga atlet untuk tampil di Hangzhou.
Namun setelah review berdasarkan prestasi dan peringkat dunia oleh tim Kemenpora,
Hanya Yeni yang memenuhi syarat.
Untuk berangkat ke Asian Games 2020.
Untuk kita bisa dapat medali itu juga udah bagus di Asian Games.
Karena ini persaingannya juga cukup ketat.
Dan pesaing-pesaing kita dari negara-negara lain kayak Korea, Kazakhstan.
Itu emang UAE juga itu juga semakin meningkat ya.
Prestasinya dan persiapan mereka jauh lebih lama daripada kita.
Tapi kembali lagi kita akan melakukan yang terbaik gitu ya.
Untuk bisa Yeni mendapatkan medali.
Pada Asian Games 2023, Jiu-Jitsu akan dipertandingkan pada 5 hingga 7 Oktober.
Dan akan memperebutkan 8 medali emas.